Setelah ditetapkan sebagai bacawa pres Prabowo oleh Koalisi Indonesia Maju.
Gibran kembali berkantor di Balai Kota Solo.
Gibran tidak tegas menjawab apakah sudah keluar dari PDIP setelah menerima pinangan Prabowo sebagai cawapres.
Gibran mengaku ia sudah bertemu dengan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani Jumat lalu.
Ia juga bertemu dengan Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Presiden TPNGP Arsjad Rasjid.
Ganjar menegaskan bahwa siap menerima sanksi partai saat menerima pinangan sebagai cawapres Prabowo Subianto.
Ia juga akan mengikuti mekanisme bagi pejabat daerah yang akan maju sebagai cawapres. Saya sudah berkomunikasi dengan Mbak Puan di Jumat malam kemarin, Mbak Puan dan Pak Arsyad. Ya.